Keinformasi lain, jumlah pasien Rumah Sakit Darurat COVID Wisma Atlet Kemayoran, Jakarta pada Sabtu sore naik dua kali lipat dibandingkan pada minggu lalu.
Wisma Atlet juga melaporkan adanya temuan 11 pasien yang terdeteksi varian baru COVID-19 XBB.
Peningkatan hunian terlihat dari jumlah pasien yang menjalani perawatan, totalnya mencapai 103 pasien.
Dari 103 pasien yang dirawat, 64% di antaranya merupakan wanita, sementara sisanya merupakan pasien pria.
Sebanyak 86% pasien menderita gejala ringan dan 14 pasien datang dengan komorbid.
Selain mengalami peningkatan jumlah pasien, Wisma Atlet juga melaporkan adanya temuan 11 pasien yang terdeteksi varian baru COVID-19 XBB.
Meski begitu, ke-11 orang pasien tersebut kini telah dinyatakan sembuh dan diizinkan pulang.
Varian baru sudah diketemukan di Wisma Atlet ini, yaitu varian XBB yang jumlahnya 11 orang.
Namun sampai saat
Ini pasien sudah dinyatakan sembuh dan pulang.
Jadi kalau dilihat gejalanya sementara adalah gejala ringan dan pasien dinyatakan sembuh oleh dokter yang merawatnya.
Kalau yang BQ1 Pak, apakah sudah ada terdeteksi?
Sampai saat ini belum, kita baru yang XBB.
Turunan Omikronnya XBB aja ya Pak ya?
Untuk antisipasi kalau memang nanti terjadi peningkatan pasien, kita tetap sudah siapkan tower 4, 5, 6, dan 7.